Saudara selebgram Zoe Levana mendatangi kantor Satuan Lalu Lintas Jakarta Utara.
Untuk memberikan klarifikasi terkait dengan video viralnya.
Yang terjebak di jalur busway selama 4 jam.
Aja ke jalur busway karena mama salah nyetir. Di depan ada bus dan dia nggak jalan dari tadi.
Di belakang juga ada bus, jadi kita stuck dan kita di sini ada ini, jadi kita nggak bisa.
Dalam video yang berdurasi 36 detik ini, Saudara, Zoe menceritakan bahwa dirinya kebingungan.
Karena terjebak di jalur busway selama 4 jam.
Ia juga mengaku bahwa yang mengemudikan mobil adalah ibunya.
Hingga salah masuk jalur busway di kawasan Pluit Penjaringan, Jakarta Utara.
Selebgram ini pun pada Rabu siang mendatangi kantor Satuan Lalu Lintas Jakarta Utara.
Ia bilang tidak sengaja masuk jalur Trans.

Nah, dari situ kita sebelumnya gak nyadar kalau misalnya itu busway.
Tapi waktu kita nyadar tuh ketika ada bus yang berhenti di depan.
Terus kita mau ke belakang, tapi ada bus juga di situ.
Kita turun berdua, terus tanya sama bapak belakangnya.
Nah, bapaknya bilang nggak bisa karena ini ada dua bus lagi di belakang terkoneksi.

Nggak bisa, Bu, ini soalnya kita nunggu penumpang sampai bisnya penuh.
Nah, di situ kita ngobrol lah sama bapak supirnya.
Dia bilang, "Bu, ini tolong dong viralkan Bu untuk busway-nya karena akhir-akhir ini kurang ramai seperti biasanya."
Kita mau viralkan lagi biar lebih ramai lagi dan lebih banyak penumpangnya.
Setelah mendapatkan keterangan dari selebgram Zoe dan ibunya,
Polisi akhirnya menilang Ibu Zoe yang saat itu bertindak sebagai sopir mobil yang masuk ke jalur Transjakarta.
Jadi ini saya juga udah tilang dan saya juga mau.
Atas kejadian tersebut, ya, sesuai dengan Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
pasal dua ratus delapan puluh tujuh ayat satu yang bersangkutan saudari lp ini kami lakukan penindakan dengan hilang
Yang bersangkutan, saudari LP ini kami lakukan penindakan dengan tilang.